Persiapan Piala Dunia U20, Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur terus dimatangkan.
Seperti pemasangan single seat di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur, mulai rampung pada 28 Oktober 2020.
Setelah rampung memasang single seat untuk tribun ekonomi, kini pekerja memasang single seat pada tribun VVIP.
Selain itu juga dilakukan perbaikan atap stadion yang rusak dan perawatan rumput lapangan.
Bentuk kursi di tribun VVIP berbeda dengan single seat pada tribun ekonomi.
Pada single seat VVIP, kondisi dan bentuk kursinya lebih bagus dan empuk karena memiliki busa serta tempat bersandar tangan.
Pemasangan single seat di seluruh Gelora Bung Tomo ini sudah mencapai 80%.
Meski begitu, pekerjaan sempat tersendat karena bahan material kursi yang diimpor belum datang.
Semuanya on progress, terutama seperti single seat.
Ya, ini sudah saya hitung kemarin 70, sekarang bisa.
Hampir 80%. Alhamdulillah.
Drone kita progres.

sementara atap stadion yang rusak karena diterpa angin kencang dan sudah dimakan usia juga dikebut diperbaiki
Sementara atap stadion yang rusak karena diterpa angin kencang dan sudah dimakan usia juga dikebut diperbaiki.
Sedangkan rumput Stadion Gelora Bung Tomo yang sudah selesai ditanam kini menunggu perawatan.
Diharapkan semua selesai sebelum bulan Desember. Triburoto Purnawanto, Surabaya,